Terkait tentang warga yang kemarin mungkin tidak memiliki nomor induk kependudukan.
Sekarang sudah kita fasilitasi, artinya pelaksanaan vaksin itu dilakukan bersamaan dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil ya.
Jadi pada saat warga akan mendapatkan vaksin, silahkan datang ke sentra vaksinasi.
Kemudian kalau memang belum memiliki NIK, akan dibuatkan NIK oleh Dukcapil pada saat tersebut.
Jadi sekaligus dapat vaksin, sekaligus juga dapat NIK gitu.
Nanti tentunya kita akan atur dalam pelaksanaannya ya.
Karena kan kita tahu sebagian besar sebenarnya masyarakat sudah memiliki nomor induk kependudukan.
Tetapi kalau memang ada masyarakat seperti misalnya kelompok-kelompok disabilitas.
Atau kemudian kelompok-kelompok masyarakat adat, atau kemudian kelompok-kelompok suku anak dalam ya.
Ini kan mungkin belum memiliki NIK.
Ini tentunya akan kita fasilitasi dengan kita lakukan koordinasi terlebih dahulu.
Ya, karena tidak cukup juga tenaga untuk Dinas Dukcapil ya untuk kemudian mendukung pelaksanaan seluruh sentra vaksinasi.
Untuk ketersediaan SDM-nya.
Jadi kita akan tentunya koordinasikan dan kita akan pusatkan.
Khususnya bagaimana terkait pemberian NIK pada saat kita mendapatkan vaksinasi.